Aduh, kok saya jadi inget zaman SMA ya, manjat-manjat pagar untuk masuk sekolah biar nggak ketahuan.
Nah, ini hari pertama kerja setelah libur panjang Lebaran kerap membuat malas para pekerja.
Tetapi tidak bagi PNS dan juga tenaga honorer di lingkungan kantor pemerintah Kota Magelang, Jawa Tengah.
Berbagai hadiah sudah menanti bagi pegawai di kantor pemerintahan tersebut.
Seperti kulkas, TV, dan juga kompor gas.
Hadiah tersebut diberikan kepada pegawai yang masuk kerja lebih awal.
Kegembiraan tampak di wajah Margiono.
Tahun yang bekerja sebagai bagian kebersihan Taman Rekreasi Kiai Langgeng, Kota Magelang, Jawa Tengah.
Pada hari Kamis pagi, di hari pertama kerja setelah libur panjang Lebaran,
Ia mendapat hadiah lemari es dari Wali Kota Magelang.
Margiono adalah salah satu dari 6 pegawai honorer yang mendapatkan penghargaan dari Wali Kota Magelang.
Lantaran berangkat kerja lebih awal dibandingkan pegawai lainnya.
Warga Mantenan, Kecamatan Mertoyudan,
Magelang ini mengaku masuk kerja pukul 5 pagi.
Dan langsung membersihkan sampah di area objek wisata.
Karena banyak pengunjung yang berwisata.
Sebelumnya udah nyangka belum, Mas?
Nggak nyangka.
Saya cuman inisiatif kalau rame itu saya memang inisiatif masuk lebih awal.
Karena sampah supaya bisa tercover.
Karena kan pengunjungnya rame.
Kalau enggak ya saya tetap hari biasa jam kerja gitu aja.
Pemerintah Kota Magelang.
Sengaja memberi penghargaan kepada para pegawai yang berangkat lebih awal.
Sebagai reward dan motivasi.
Agar lebih bersemangat kerja melayani masyarakat.
Enggak lah, biasa saja lah ini.
Kita nabung selama satu bulan menyisihkan dari gaji.
Ini peralatan rumah tangga untuk memberikan reward pada karyawan-karyawati.
Di jajaran pemerintah Kota Magelang.
Kebetulan tahun ini ada di Taman Kyai Langgeng.
Saya melihat sendiri.
Selama kita libur, dia tidak libur melayani tamu-tamu.
Ya, tidak seberapa.
Diharapkan pemberian penghargaan ini dapat menambah semangat kerja para PNS.
Dan pekerja honorer di lingkungan pemerintah Kota Magelang.
Untuk memberikan pelayanan yang terbaik bagi masyarakat.
pemimpinan ka bank negara ini pemilik kota magelang

bahkan untuk melawan yangphrlord